Saudara, tenaga ahli utama kantor staf Presiden Ali Mokhtar Ngabalin menyebut
Presiden Jokowi tak ada relevansinya untuk memberikan keterangan dalam
Sidang sengketa perselisihan hasil pemilu.
Ali mempertanyakan apa perlunya sengketa pemilu membahas soal bantuan sosial.
Soal Jokowi dan sejumlah menteri disebut di sidang Mahkamah Konstitusi.
Tenaga ahli utama KSP juga meminta persidangan berjalan secara proporsional.
Untuk bisa mengambil keputusan-keputusan penting itu.
Di samping, mari kita lihat jalannya persidangan itu secara proporsional.
Agar bermainlah di areal itu.
Tidak usah lagi Mahkamah Konstitusi itu menjadi satu tempat.
Untuk orang menggunakan kepentingan-kepentingan politik praktis.
Apa juga hubungannya dengan presiden?
Masa sengketa pemilu urusannya bahas tentang bansos?
Jadi itu yang tadi Bang Ali bilang, proporsional biar baik-baik saja.
Persidangannya juga bisa mendapatkan respon dari publik yang begitu hebat.
Jumat mendatang, Mahkamah Konstitusi memanggil empat Menteri Jokowi.
Salah satunya Menteri Perekonomian yang juga Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto.
Airlangga tidak menyampaikan secara jelas akan hadir atau tidak.
Dalam sidang perselisihan hasil pemilu pada Jumat 5 April nanti.
Airlangga menegaskan masih menunggu surat panggilan.
Dan bilang belum menerima undangan hingga saat ini.
Ya, kita tunggu panggilannya, undangannya belum ada.